Tampang juga. Tapi Boy, emang kayak gitu? Ya bisa dibilang begitu sih, Ma. Kita kan mau touring pakai motor. Jadi.
Mama ngapain bawa-bawa barang begituan sih, Ma? Ribet nantinya. Iya. Waalaikumsalam. Sudah Bibi masuk ya. Ya. Apa?
Beneran gak ngajak mama.
Kok bisa ya?
Kok tega ya mama dibiarin sendiri.
Aduh, enggak mungkin, enggak mungkin, enggak mungkin, enggak mungkin.
Ternyata itu alasannya papa gak ngajak mama.
Deg-degan jadinya jantungan.
Mama lagi mikirin apa sih?
Itu kan mikirin papa.
Udah lama, mama tuh gak usah gengsi kalau mau ikut.
Sebenarnya tuh papa pengennya mama yang ngebujuk papa.
Sekarang tuh papa lagi cemburu.
Karena ngeliat iklannya mama sama abah.
Oh, jadi papa cemburu?
Dan sebenarnya itu Boy yakin banget.
Papa tuh sebenarnya nggak mau touring lah sama anak anak motor lah atau apalah.
Papa tuh ngelakuin itu biar mama tuh kesel.
Oh, kayak gitu ceritanya.
Aduh, terus gimana dong?
Mama harus gimana dong sekarang? Udah telat kali ya sekarang ya.
Makanya mama tuh gak yakin.
Papa tuh gak mungkin gak ngajak mama.
Oh, ternyata cemburu.
Mendingan mama telepon papa dulu deh.
Gak diangkat, Boy.
Jadi nggak bisa angkat.
Yaudah mah, mendingan gini aja deh.
Mungkin belum jauh.
Ganteng, pinter sama mamanya.
Yaudah, mendingan sekarang mama ganti baju dulu ya.
Terus mama dandan dikit biar papa sayang terus sama mama.
Boy tunggu dulu.
Biasanya kalau orang touring pakai baju apaan ya?
Kalau mama mau mandi, dandan atau apalah, kelamaan.
Tes dulu, tunggu dong, tunggu mama dong.
lima menit ya
Yaudah, oke, tunggu ya, Boy.
Bebek Melmel.
Ian dateng nih.
Si ulet bulu lagi.
Gue mesti ngapain ya biar dia kapok?
Pergi dulu ya.
Yuk, yuk, kita pergi.
yang pengga maker
lima minggu lalu
Banyak banget bawaannya.
Kan kita mau naik motor, mah. Udah kayak mau nginep sebulan aja, mah.
Nyonya, ya bener baik. Ini Nyonya mau keluar negeri?
Banyak amat bawaannya.
Kamu kenapa sih ketawa-ketawa gitu kayak orang gak waras tau gak sih?
Mau touring mah jangan bawa barang banyak-banyak, Nyonya.
Bawa duit aja yang banyak cukup.
Ah, sok tau kamu. Emang kamu pernah ikut touring?
Gak pernah juga.
Ya bener baik. Saya emang gak punya duit banyak, Nyonya.
Ya iyalah, gak punya tampang juga.
Tapi Boy.
Ya bisa dibilang begitu sih, Ma.
Kita kan mau touring pakai motor. Jadi mama ngapain bawa-bawa barang begituan sih, Ma?
Udah deh.
Boy yang ini aja deh, soalnya ini kan tas makeup mama.
Biar tetap cantik.
Ini kamu beresin.
Banyak duit, jangan touring.
Jangan Mang Diman atuh. Bro Diman.
Nak, kita cepetan pergi dari sini, nak.
Aduh, stres mama.
Mas, Reva kan udah kelar uasnya.
Buat apa Reva ke sekolah lagi? Mendingan Reva gak usah ke sekolah lagi deh, Mas.
Nah, kita tinggal ambil rapot aja. Setelah itu kita daftarin Reva untuk sekolah di asrama.
Kalau kita biarin Reva untuk datang ke sekolah, kan dia nggak ada kelas, Mas.
Itu kita memberikan potensi buat Reva untuk sering sering ketemu sama Boy, sering pergi pergi berduaan sama Boy.
Mendingan gak usah. Gak ada kelas tuh, Mas. Biasanya kalau udah selesai UAS gitu bebas cuma datang ke sekolah.
Ya bener juga.
Ya dong, Adriana memang selalu benar.

Reva, ujian akhir kamu udah selesai kan?
Terus ngapain lagi kamu ke sekolah?
Kalau gitu kamu gak perlu lagi pergi ke sekolah.
Papi itu apa-apaan sih?
Kok jadi kaku kayak